Jalan nggak bisa dilewati. Balik.
Meski sudah dilarang warga, sejumlah pengendara ini tetap nekat menerobos banjir.
Di Jalan Kaligarang, Ungaran Barat, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah, Rabu petang.
Banjir berasal dari luapan aliran Sungai Kaligarang, Kecamatan Ungaran Barat.
Mencapai 1 meter lebih.
Akibat luapan Sungai Kaligarang tersebut, sebuah sekolah serta sejumlah rumah
Di Jalan Kaligarang dan Desa Sembungan, Ungaran Barat terendam air.
Setinggi kurang lebih 20 cm.
Sebuah kapal cepat tujuan Nusa Penida Sanur tenggelam di perairan Ketewel,
Kabupaten Gianyar, Bali, Selasa sore.
Peristiwa ini sempat direkam warga dan viral di media sosial.
Sebanyak 28 penumpang yang seluruhnya wisatawan asing.
Serta 6 kru kapal berhasil selamat dan dievakuasi.
Ke Pelabuhan Sanur.
Belum diketahui secara pasti penyebab kejadian ini.
Kabid Humas Polda Bali menjelaskan kapal bocor setelah berjalan hampir 20 menit.
Pihak pengelola kapal cepat menduga kapal bocor akibat menabrak ranting.
Atau benda tajam yang mengambang di perairan.
Mengingat kiriman sampah ke perairan akibat derasnya hujan.
Angin puting beliung disertai hujan deras.
Menerjang Dusun Cibogor, Desa Panawangan, Kecamatan Panawangan.
Sawangan, Kabupaten Ciamis, Jawa Barat, Rabu petang.
Data dari petugas BPBD Ciamis, ada sebanyak 55 rumah.
Yang mengalami kerusakan, satu madrasah, satu masjid, serta satu kantor kecamatan. Tidak.
Ada korban jiwa dalam peristiwa ini, sementara kerugian masih dalam pendataan.
Tim Liputan CNN Indonesia.